Informasi yang dari Pusdalops, Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kota Batu menyebutkan,
Dari 5 korban yang ditemukan, 2 di antaranya sudah diidentifikasi.
Kedua korban adalah Wiji dan Sarip, keduanya warga Dusun Sambong, Desa Bulukerto, Kecamatan Bumiaji, Kota Batu.
Jenazah korban dievakuasi ke Rumah Sakit Karsa Husada.
Empat warga lainnya berhasil diselamatkan dan mendapatkan perawatan di puskesmas dan rumah sakit terdekat.
Sejumlah orang dilaporkan hilang dan masih dalam proses pencarian.
Tim gabungan dan relawan melakukan pencarian di sekitar aliran Sungai Sambong.
Tim evakuator mengaku sempat kesulitan karena kurangnya alat berat.
Anjing pelacak dikerahkan untuk membantu pencarian korban.
Banjir bandang ini merusak 17 rumah, 3 mobil, dan 28 sepeda motor.
Ratusan warga mengungsi di rumah kerabat mereka yang lokasinya lebih aman. Dan
Untuk mengetahui informasi terkini terkait banjir bandang di Batu, Jawa Timur, sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid. Selamat siang, Miftah. Bagaimana kondisi terkini di sana dan ada berapa korban jiwa hingga saat ini? Amel, sampai siang ini saya baru mendapatkan informasi dan konfirmasi dari pihak Pusdalops BPBD Kota Batu yang menyebutkan ada 6 warga yang menjadi korban dan sudah ditemukan dalam kondisi tewas dan berhasil diidentifikasi.
Untuk yang pertama adalah pasangan suami istri yaitu Wiji dan Sarip.
Yang merupakan warga desa Sambong, dan yang kedua adalah bapak dan anaknya, yaitu Mahendra Ferry dan anaknya bernama Alverta Senezia Arvisa Midra.
Dan kemudian ada satu lagi yang bernama Adi Wibowo dan satu lagi yang warga yang ditemukan adalah laki-laki bernama Wakri.
Artinya sudah ada 6 warga yang sempat dilaporkan hilang sudah ditemukan oleh tim relawan dan juga Basarnas dibantu TNI Polri.
Dinyatakan meninggal dunia dan semuanya sudah dievakuasi ke rumah sakit untuk menjalani pemeriksaan.
Amalia, saya akan memberikan gambaran sedikit tentang bagaimana lokasi banjir bandang ini terjadi.
Tepat di depan Anda, ini merupakan rumah dari pasangan suami istri, Sarip dan Wiji.
Yang pada saat kejadian rumah ini berdiri tepat di pinggir kali.
Warga menyebutkan seperti itu, bukan sungai tapi kali, karena bahkan ketika tidak hujan.
Kali ini tidak dialiri air sama sekali.
Kali yang 3 sampai 4 meter ini kemudian mengantarkan banjir bandang berisi material lumpur dan kemudian batu dan kayu atau pohon.
Potongan pohon seperti yang Anda lihat ini, itu melintas di semua rumah di kanan kiri aliran sungai kecil ini.
Termasuk juga rumah dari pasangan suami istri yang menjadi korban, yaitu Wiji dan Sarip.
Wiji ditemukan tak jauh dari rumahnya, namun Sarip ditemukan 2 km dari lokasi.
Tempat dia terseret oleh banjir bandang ini, terutama di Dusun Beru.
Lokasinya sekitar 2 km dari lokasi tempat dia dilaporkan terseret arus.
Anda bisa melihat bagaimana daya rusak yang sangat luar biasa dari banjir bandang ini.
Tepat di kamera yang bisa Anda lihat, layar yang bisa Anda lihat.
Ini salah satu rumah warga yang lokasinya tepat berada di pinggir Kali Sambong.
Rusak hampir separuh dan sekarang masih proses untuk melakukan pembersihan.
Dan evakuasi berbagai material baik lumpur, kayu, dan juga batu yang menerjang rumah-rumah di sekitar kawasan tersebut.
Tadi baru saja kurang lebih 2 sampai 3 ekor anjing pelacak juga dikerahkan untuk menyisir aliran sungai atau juga wilayah yang awalnya merupakan perkebunan milik warga.
Dan dari tempat saya melaporkan ini kemudian menyusur sampai ke wilayah kira-kira 1 kilometer.
Di desa Dusun Sambong, di belahan wilayah lainnya masih dalam Dusun Sambong.
Namun ada dua titik di Dusun Sambong yang mengalami kerusakan yang cukup parah, Amelia.
Yaitu tempat di mana saya melaporkan dan sekitar 1 km atau sekitar 800 meter di depan tempat saya melaporkan ini.
Anjing pelacak sudah menyusuri lokasi-lokasi tersebut.
Tepatnya disesuaikan dengan laporan warga.
Di mana mereka melihat.
Untuk terakhir kalinya warga yang mereka kenali untuk dicari di titik mana atau meminta bantuan keahlian dari anjing pelacak untuk mengidentifikasi lokasi-lokasi yang kemudian diberi tanda oleh petugas.
Dan kemudian di sanalah kemudian akan dicari penggalian baik menggunakan eksavator maupun pencarian dengan cara manual untuk mempercepat proses menemukan warga yang dilaporkan hilang.
Ada 3 warga yang dilaporkan hilang sampai sejauh ini.
Baru saja saya juga mendapatkan informasi tapi belum terkonfirmasi.
Ada satu laki-laki yang ditemukan.
Apakah laki-laki ini yang menjadi korban meninggal ini termasuk dari tiga yang dilaporkan hilang tersebut?
Saya masih menunggu konfirmasi dari BPBD Kota Batu.
Namun yang jelas yang sudah terkonfirmasi adalah 6 warga dilaporkan meninggal dan sudah teridentifikasi dan ada 3 yang dilaporkan masih hilang dan dalam proses pencarian.
Amel, warga berharap yang menjadi korban ini.
Bisa mendapatkan bantuan dan secepatnya bisa kembali membangun rumah mereka yang Anda bisa melihat kerusakannya sangat parah.
Dan dalam proses ini mereka memilih untuk tidak membuat pengungsian yang tersentral.
Namun mereka lebih memilih untuk tinggal di rumah tetangga atau sanak saudara mereka yang lokasinya relatif lebih aman.
Sehingga ini membantu mereka untuk memulihkan trauma mereka.
Tadi saya mewawancarai seorang suami istri.
Yang lokasi rumahnya tidak jauh dari rumah pasangan suami istri yang meninggal, yaitu Sarip dan juga Wiji, yang menyebutkan bahwa rumahnya sudah hancur.
Praktis saat ini mereka tidak memiliki rumah dan mereka berharap ada bantuan cepat dari pemerintah.
Sehingga setidaknya bantuan ini memberikan kepastian bagi mereka untuk kembali menata hidup.
Sembari saat ini masih ada rasa trauma ketika mereka melihat rumah mereka masih dalam kondisi berantakan, kemudian kondisi.

Sehingga bantuan yang diharapkan oleh mereka itu sedikitnya bisa membantu proses trauma healing yang sampai saat ini masih mereka rasakan.
Dan dibantu oleh banyak warga, oleh sanak saudara keluarga mereka, bahkan para relawan yang datang ke lokasi ini untuk memberikan pendampingan secara psikologis.
Dan membantu memberikan makan atau pakaian ala kadarnya yang bisa mereka manfaatkan untuk beraktivitas sehari-hari ini.
Baik, Miftah, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.